Berbagai peristiwa penting terjadi setiap harinya.
Kami hadir menyapa malam Anda dengan informasi terkini yang terjadi sepanjang hari.
Berita seputar politik, ekonomi, kesehatan, olahraga, gaya hidup maupun hiburan dari dalam dan luar negeri.
Kami rangkum menjadi sajian yang menarik untuk menutup aktivitas Anda.
Jangan lewatkan The World Tonight setiap hari jam 10 malam di CNN Indonesia.